Kita langsung menuju gedung Kementerian Pertahanan untuk mengikuti jalannya upacara serah terima jabatan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Menunggu bagaimana kemudian serah terima jabatan Menteri Pertahanan dari Ryamizard Ryacudu ke Menteri Pertahanan baru Kabinet Indonesia Maju pilihan Jokowi dan Ma'ruf Amin, Prabowo Subianto yang kita kenal sebelumnya menjadi rival dalam Pilpres 2019.
Kita melihat bagaimana suasana di dalam aula Kementerian Pertahanan Jakarta ini. Sejumlah tamu sudah mulai hadir untuk menunggu detik-detik acara dan juga upacara.
Dari jabatan lama Ryamizard Ryacudu ke Prabowo Subianto.
Sejumlah tamu kita sudah bisa lihat datang dan jika sebelumnya kita melihat upacara tadi di luar halaman gedung Kementerian Pertahanan, ini adalah situasi atau visual yang berada di aula gedung Kementerian Pertahanan Jakarta dan melihat sejumlah tamu sudah hadir untuk melakukan persiapan.
Dan menurut Kepala Biro Humas Sekjen Kemenhan, Brigjen TNI Toto Sugiarto.
Toto Sugiarto mengatakan bahwa acara.
Terima jabatan ini memang akan dijadwalkan berlangsung pada pukul 14.00 waktu Indonesia Barat atau pukul 2 siang hari ini di Gedung Jenderal Sudirman Kementerian Pertahanan.
Dan kita melihat semua persiapan sepertinya sudah berlangsung. Tinggal menunggu bagaimana kemudian upacara sertijab ini dilakukan antara Menteri Pertahanan di Kabinet Kerja Jilid pertama, Ryamizard Ryacudu, dengan Menteri Pertahanan Kabinet Indonesia Maju, Prabowo Subianto.
Dan sertijab ini lebih
Tepatnya digelar di Gedung Abdul Haris Nasution, Kementerian Pertahanan Jakarta.
Dan untuk upacara jajar kehormatan sebelumnya yang tadi kita juga saksikan digelar di depan gedung Jenderal Sudirman Kementerian Pertahanan.
Kita masuk.
Masih menantikan Menhan yang baru Prabowo Subianto di gedung AH Nasution. Sejumlah tamu sudah mengambil posisi di sejumlah tempat.
Dan ini kita menunggu bagaimana jalannya upacara serah terima jabatan Menteri Pertahanan yang baru saja dilantik kemarin oleh Presiden Joko Widodo.

Bergeser ke dalam aula AH Nasution untuk menunggu bagaimana proses dari serah terima jabatan.
berdiri jaring maju indonesia kebangsaan bangsa dan tanah lain
Komunikasi lainnya selama berlangsungnya acara untuk dapat dinonaktifkan.
Atau dialihkan ke pemilihan nada getar atau nada diam. Terima kasih. Puasa dulu. Si Marcel nomor udah berapa? Marcel, udah ya, udah.
Pindah sih, Pak. Oh, Terus ke sini. Di sini selesai sama-sama. Kalau di sana cakep sih, Pak. Kalau yang di lapangan ada kan gedung utama tuh, itu enak tuh, Pak. Kabel kita gampang, ini susah nih. Sini susah.
indonesia raya berdeka berdeka tanahku dunia dan hidup yang ku cinta
Indonesia Maju yang sudah hadir di Aula Aha Nasution Kementerian Pertahanan Jakarta, dan tentu ini akan segera kita saksikan.
Saksikan proses sertijab Menteri Pertahanan yang baru dari Ryamizard Ryacudu kepada Prabowo Subianto yang kemarin baru saja dilantik. Dan kita tahu bahwa Kementerian Pertahanan

Setelah tadi sebelumnya kita juga menyaksikan di depan gedung Sudirman, kita juga melihat bagaimana upacara sertijab ini dilakukan. Ini Panglima TNI juga sudah memasuki.
Aula gedung Kementerian Pertahanan ini untuk mengikuti proses sertijab Menteri Pertahanan. Kita sedang menunggu bagaimana prosesi sertijab Menteri Pertahanan ini akan berlangsung. Kita juga melihat mantan Wakil Presiden Tri Sutrisno. Hadirin, kami mohon perhatian. Menteri Pertahanan periode 2019 sampai dengan 2024, periode dengan 2019 tiba di tempat acara. Acara Memorandum pelaksanaan tugas Menteri.
Pertahanan dimulai. Menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya.

Hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka.
bersatuan dan kesatuan berdeka berdeka dan hiduplah indonesia raya

Cita-cita yang mulia, Indonesia makmur dan sentosa. Walau berbagai suku dan agama.

Pelaksanaan penandatanganan.
Pejabat Menteri Pertahanan periode 2014 sampai dengan 2019 kepada Bapak Prabowo Subianto selaku pejabat periode 2019 sampai dengan 2024. Menyanyikan.
Nyanyikan lagu Bagimu Negeri.
Persiapan.
Pemberian ucapan selamat. Kami mohon berkenan kepada Ibu Nora Riani Satria Kudu beserta keluarga dan Bapak Didit Hedi Prasetyo untuk mengambil tempat mendampingi pelaksanaan ucapan selamat.
Pemberian ucapan selamat kepada Bapak Ryamizard Ryacudu beserta Ibu Nora Ryamizard Ryacudu dan keluarga.
Dan kepada Bapak Prabowo Subianto oleh para peserta upacara dan undangan.
Iya, elah. Masnya. Mas. Batik. Mas. Matching, Pak. Langsung, Pak. Ya, baru saja kita menyaksikan bagaimana prosesi sertijab Menteri Pertahanan dari Menteri Pertahanan di Kabinet Kerja Indonesia Jilid 1, yaitu Ryamizard Ryacudu, kepada Menteri Pertahanan Kabinet Indonesia Maju Prabowo Subianto. Dan tadi sejumlah tamu penting juga terlihat di dalam aula gedung AH Nasution Kementerian Pertahanan, ada Menko Polhukam yang baru dilantik kemarin juga Mahfud MD hadir, ada juga mantan Wakil Presiden era Presiden Soeharto Tri Sutrisno juga hadir dan juga Panglima TNI Hadi Tjahjanto.
pembelian ucapan selamat kepada bapak riam nijat karyakudu beserta ibu nora riam nijat karyakudu dan keluarga